Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada 19 Mei 2015 memutuskan.
Untuk tetap mempertahankan suku bunga acuan atau BI Rate di level 7,5
Keputusan tersebut sejalan dengan stance kebijakan moneter Bank Indonesia.
Yang cenderung ketat untuk menjaga agar inflasi tetap berada di kisaran.
4%. Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia.
Keputusan tersebut sejalan dengan stance kebijakan moneter yang cenderung ketat.
Untuk menjaga agar inflasi berada dalam.
Sasaran 4 plus.
Minus 1% pada tahun 2015 dan tahun 2016.
Untuk memelihara momentum pertumbuhan ekonomi.
bank indonesia memutuskan untuk tetap mempertahankan suku bunga acuan atau bi rate di level tujuh lima
Sementara itu, untuk memelihara momentum pertumbuhan ekonomi,
Dalam waktu dekat, Bank Indonesia berencana untuk melonggarkan kebijakan makroprudensial. Dirubah minimum, belum 70% ketentuan.
Melalui revisi pada beberapa ketentuan kredit.
Seperti di antaranya ketentuan loan to deposit ratio bagi perbankan.
Ketentuan loan to value ratio untuk kredit kepemilikan rumah.
Serta kelonggaran ketentuan pembayaran uang muka untuk kredit kendaraan bermotor.
Dalam PBI kita yang akan berlaku sebetulnya beberapa waktu ke depan.
Namun melihat situasi dalam rangka menjaga momentum pertumbuhan ekonomi.
Bank Indonesia mencoba melakukan relaksasi, pelonggaran terhadap GWM LDR ini salah satunya.
Dan transaksi berjalan yang juga defisit.
Oleh karena itu, kita ingin meyakini kita akan terus berkoordinasi dengan pemerintah.
Akan mendorong, meyakinkan adanya lingkungan yang baik, kondusif.
Sehingga tak hanya menjaga pertumbuhan kredit yang sehat,
Namun Bank Indonesia juga memberi kesempatan pada perbankan dan sektor industri.
Agar dapat terus berkembang.